KPK sudah mengatakan itu hanya terkait dengan pileg saja, tidak ada kaitannya dengan pilpres, meskipun ada tanda jempol dan lain sebagainya.
Apakah pernyataan itu masih belum cukup bagi teman-teman BPN Prabowo Sandi yang sejak awal agak-agak menduga bahwa ini pasti ada tarikannya ke Pilpres 2019?
Mungkin karena simbol jempol itu ya Mas Arief, atau kenapa?
Ya belum cukup lah ya. Artinya kan Partai Golkar itu kan adalah partai pengusungnya Pak Joko Widodo.
Nah, dia nomornya nomor berapa, nomor urut Partai Golkar.
Masa dikasih tanda jempol dan jumlahnya itu kan amplopnya sampai 400 ribuan lebih.
Artinya apa iya 400 ribu suara itu masih kurang kalau untuk menjadi seorang anggota DPR RI.
Kan saya rasa di dapil situ kalau untuk 50 ribu aja jalan gitu kan.
Ya, artinya memang sangat kuat sekali ya dugaannya bahwa Golkar ini.
Sudah mengerahkan caleg-calegnya untuk melakukan serangan fajar dengan menggerogoti banyak BUMN.
Juga anggaran anggaran pemerintah ya untuk memenangkan pasangan Joko Widodo.
Jadi tidak hanya untuk partainya saja begitu maksudnya?
Karena ada simbol jempol tadi itu ya.
Pasti. Nah sekarang si Bowo nomor berapa urutannya?
Ya kan dari situ.
Dan ini di Jawa Tengah loh.
Jawa Tengah itu kan pusatnya Pak Joko Widodo kan.
Waktu kemarin 2014 menang.
Yang mudah-mudahan insya Allah di 2019 ini habis suaranya di Jawa Tengah.
Tapi itu gini Mas Arief, itu hanya dikait-kaitkan saja kah?
Atau ada misalnya indikasinya sangat kuat ke sana?
Karena kan KPK sudah bilang itu tidak ada kaitannya.
Indikasinya sangat kuat.
Karena itu besok ya kalau saya waktunya ada bersama teman-teman pro demokrasi dan pro pemilu tanpa kecurangan.
Pemilu tanpa serangan fajar, saya akan melaporkan Partai Golkar dan Pak Joko Widodo ke Bawaslu.
Pelaporan atas dasar?
Ya atas dasar jempol jempol itu.
Nah, Bawaslu itu harus juga menyelidiki.
Selain KPK dalam hal kriminalitasnya, KPU dalam masalah pemilu yang adil, pemilu yang jurdil, pemilu tanpa money politik.
Jadi akan melaporkan Partai Golkar dan juga Capres Petahana Joko Widodo.
gak main main nih laporannya presiden dilaporkan langsung
Besok saya bukan presiden.
Bukan presiden, Pak Joko Widodo itu dalam kapasitasnya sebagai capres.
Jadi akan saya laporkan gitu kan biar Bawaslu juga meneliti.
Kalau memang nanti ada bukti bukti kuat mengarah ke sana, ya misalnya untuk Partai Golkar, ya mohon maaf Partai Golkar kan ya harus bubar.